Tanda ini tanda tapak tangan Dewi Kematian, si penguasa kegelapan.
Bapak sudah berusaha menyuruh seluruh anak buah Bapak untuk mencari Mardian.
Dan bahkan mereka sudah bergerak untuk mencari.
Tapi anak buah bapak itu ndak ada yang becus, Pak.
Sampai saat ini Mardian tidak ditemukan.
Loh, ya sabar toh, Bu.
Mencari itu kan pekerjaan yang gak mudah.
Apalagi kita nggak tahu Mardian itu sekarang.
Pergi ke mana?
Kurang sabar apa aku, Pak?
Ini sudah berhari-hari Mardian tidak pulang, Pak.
Kalau terjadi apa-apa dengan Mardian bagaimana?
Cepat, Pak, bawa Mardian ke kamarnya.
Kamu ke mana saja, Mardian?
Sudah berhari-hari loh kamu ndak pulang.
Perasaan baru kemarin aku keluar, Mam.
Ada apa denganmu, Mardian?
Apa kamu sudah tidak ingat pulang?
Waktu itu aku bertemu dengan segerombolan perampok, Ma.
Aku ini mata-mata dari kerajaan Mataram.
Yang ingin menangkap mereka.
Gerombolan perampok, Mardian.
Apa yang mereka lakukan padamu, Mardian?
Apa mereka menyakitimu?
Aku berhasil kabur dari mereka, Ma.
Aku jatuh ke jurang.
Aku tidak ingat apa-apa lagi, Mam.
Duh Gusti, jurang Mardian.
Pak, sebaiknya kita bawa Mardian ke tabib.
Untuk memastikan kalau Mardian baik-baik saja, Pak.
Aku tidak mau pergi ke sana.
Sebaiknya sekarang Mardian biarkan istirahat dulu.
Mungkin dia masih letih.
Jadi kita nggak usah ganggu dia.
Mardian, kamu istirahat dulu ya, nak ya.
Terima kasih ya, Pak.
Di mana pemuda itu?
Aku
Aku.
aku sudah mencari tahu
aku sudah mencari tau
Siang bolong seperti ini dia mau keluar.
Dia sedang membunyikan sesuatu.
Aku harus mencari tahu.
Udah ya antri namanya.
Dari Kalisapu.
Dari Padepokan mana?
Namaku Sembara.
Dari Desa Dukumingkrik.
Dari Padepokan Walai Putih. Anak muda, tunggu anak muda.
Kenal guruku. Ah, benar kamu sembarangan. Aku sudah banyak mendengar tentangmu.
Boleh aku melihatnya?
Ini tanda tapak tangan.
Si penguasa kegelapan.
Ah.
Jogopati, di sinilah tempat kamu terkubur.
Kamu adalah abdi setiaku yang paling mengerti aku.
Tidak ada satupun yang bisa menandingi kesetiaanmu padaku.
Susah senang kita lewati bersama.
Bahkan bersamamu, kita berhasil menaklukkan kesombongan Sultan Fatah.
jangan lupa untuk berikan dukungan di kolom komentar
Kamu selalu bisa aku andalkan, Jogopati.
Sampai akhirnya Bedebah Kiai Ageng Prayogo menghabisimu dengan keji.
Joko Pating. Apa yang terjadi?
Ini pasti ulah Kiai Ageng Prayogo.
Apa yang dilakukannya denganmu sehingga kamu terluka parah seperti ini?
Aku pasti akan membalas Kiai Ageng Prayogo. Dan aku akan menjadikan tempat ini sebagai kuburannya.
Aku akan mengubur hidup-hidup impian para sunan dan juga Sultan Demak yang sombong itu.
Jangan membuat aku bersedih karena kehilanganmu.
Cukup mati! Kiai Ageng Prayogo.
Dendamku padamu tak akan pernah padam.
Sebelum aku bisa menghabisi semua anak keturunanmu.
Jogopati, hari kebangkitanmu akan segera tiba.
Dan setelah kamu bangkit,
Kita akan bersama-sama menghabisi musuh-musuh kita.
Rupanya di sini rumahnya.
Mimpi. Mau ke mana dia?
Aku harus memfitnah.